Kasihkan aja radionya ke Ajat, Pak.
Emak bilang kasihkan radionya ke Ajat.
Erosnya denger, Pak. Eros cuman kaget.
Udah, Neng, nanti Aa beliin tip yang baru.
Mak, ambil radionya, Mak.
Bikin masalah aja nih.
Pesannya, kamu adalah pelita yang menerangi hidupku.
Rusak aja kamu.
Kali aja, Met, ada koin yang jatuh.
Cempaka masih terus setia.
Menemani Anda. Berikut adalah kiriman lagu dari Kemi. Kemi di Cibarengkok. Saya teh pulang dulu ya, sudah malam. Lagu istimewa ini.
Juga. Dengan kiriman pesan, kau adalah pelita yang menerangi hidup.
Pasti berbunga-bunga mendengarnya. Saya jadi iri, pingin jatuh cinta lagi.
Inilah tembang dari Edira Ramos untuk ER di Cibarengkok, kiriman dari Kemi di Cibarengkok juga.
Selamat mendengarkan, semoga cinta kalian berdua abadi.
Mana ada orang yang namanya Kemi di Cibarengkok.
Hebat juga. Anak Cibarengkok ngirim lagu buat pacar lewat radio.
Emang ada ER di Cibarengkok?
Kemi, Kemi, Radio Cempaka.
Ini pasti si Kemet ngirim lagu buat Eros.
Mungkin ini pilihan yang terbaik.
Tiada pernah lagi.
Mabok cinta lu, Met.
Daripada mabok porkas.
Pokoknya Eros nggak boleh dengerin radio lagi.
Kamu teh seneng banget.
Siapa tuh yang gak seneng?
Dikirimin lagu kesukaan.
Disebutin lagi namanya teh Eros di radio.
Penyiarnya teh bilang lagunya teh buat.
Kamu teh nolak A'ajat.
Bukan karena bakat kamu.
Tapi karena kamu teh suka.
Sama kegilaannya, Meh.
Ketangkep di WC.
Dikejar-kejar sama Abah.
Digebukin sama anak buahnya Ajat.
Kesannya Eros teh istimewa pisan.
Makanya banyak cewek-cewek yang suka.
Mungkin saja dia teh kayak gitu sama semua perempuan.
Kamu teh kenapa diem aja?
Emangnya omongan saya tadi udah saya sampaikan ya?
Jangan-jangan itu teh maling.
Iya, tunggu sebentar.
Siapa yang ngunci?
Erus nggak boleh dengerin radio lagi, Pak.
Kemet nitip salam buat Eros.
Bener kamu gak denger radio?
Dari tadi juga Eros ngobrol sama Emeh.
Kasihkan aja radionya ke Ajat, Pak.
Kasihkan radionya ke Ajat.
Erosnya denger, Pak.
Udah, Neng, nanti Aa beliin tip yang baru.
Mak, ambil radionya, Mak.
Bikin masalah aja nih radio.
Bikin masalah aja radionya.
Jangan atuh, Ma.
Ini tuh temen Eros saat ngejahit.
Lihat bawa radionya.
Nanti Aa beliin tip yang baru, yang bagus.
Kalau misalnya si Eros gak dengerin lagunya gimana?
Itu yang harus kamu buang, Cu.
Kalau kamu ingin sesuatu.
Ragu adalah awal dari kegagalan.
Ya gitu, bukan begini.
Begini tidak bisa begitu.
Lu ada pertanyaan lain gak?
Lu yakin mau balik lewat situ?
Lewat situ tuh serem.
Ada yang lihat hantu di situ.
asyik dari ya
Tadi ya.
Asik tadi ya.
asyik dari asyik dari